C ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Dengan demikian, putusan yang dijatuhkan Mahkamah Aku.
Adalah putusan yang dipandang telah tepat.
Berdasarkan bukti bukti dan fakta hukum dalam persidangan.
Dan telah memenuhi prinsip prinsip hukum dan keadilan.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 24 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum.
Sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu.
Yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan pokok permohonan.
Adalah tidak berdasarkan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak berlangsung menurut hukum untuk seluruhnya.
berdasarkan undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2002.
Dan seterusnya dianggap dibacakan amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait untuk seluruhnya.
Pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Pendapat berbeda terhadap putusan Mahkamah Konstitusi aku.
Terdapat pendapat berbeda, dissenting opinion.
Sebagaimana dalam permohonan nomor 1.
Yaitu oleh saudara oleh Hakim Konstitusi Saldi Isra.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat sebagai berikut.
Gugatan para hakim yang bersangkutan dianggap dibacakan.
Demikianlah diputus dalam rapat permusyawaratan hakim.
Yaitu Soeharto selaku ketua merangkap anggota.
Saldi Isra Arief Hidayat Eni Nurbaningsih.
Daniel Yusmic P. Poe, M. Guntur Hamzah.
Ridwan Mansur dan Arsul Sani.
Pada hari Rabu tanggal 17 bulan April tahun 2022.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum pada hari Senin.
Tanggal 22 bulan April tahun 2022.
Selesai diucapkan pukul 15 lebih 11 menit.
Dan Mokhtar Hadi Saputra.
Masing-masing adalah panitera pengganti panitera pengganti.
Dengan dihadiri oleh pemohon dan kuasanya.
Pihak terkait atau kuasanya.
Dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Untuk salinan putusan dapat.